Atlet para panahan putra Indonesia, Holidin, mendadak menjadi topik perbincangan yang hangat di tanah air.
Pasalnya, dia sukses meraih 3 medali sekaligus dalam ASEAN Para Games 2022 di Solo, Jawa Tengah pada Rabu pekan lalu.
Dan malam ini kami sudah hadirkan gold medalist ASEAN Para Games 2022 Holidin melalui sambungan Zoom.
Halo, selamat malam Mas Holidin.
Waalaikumsalam, selamat ya Mas atas raihan tiga medalinya.
Terima kasih banyak.
Ya, Mas Holidin, ini kan dapat 3 medali. Apakah ini menjadi target Mas bahwa mendapatkan medali lebih dari satu? Baik.
Iya, targetnya sebenarnya sih satu ya.
Saya ditargetkan sama pelatih saya, Coach Denny Deke, itu satu emas.
Tapi alhamdulillah dengan izin Allah, Allah kasih kemudahan malah menjadi emas satu, perak satu, perunggu satu.
Wow, jadi lengkap ya warnanya ya, ada emas, perak, kemudian perunggu ya, Mas.
Mas Holidin, ini kan capaiannya Mas Holidin ini benar-benar cerita yang membanggakan.
Membahagiakan sekaligus menginspirasi ya.
Boleh nggak sih Mas diceritakan bagaimana Mas Holidin bisa mencapai prestasi di tahap itu?
Ya, prosesnya panjang dan benar-benar membutuhkan energi sampai saya awal mulanya kan.
Saya sebenarnya normal ya. Jadi ini di tahun 2017 baru saya eksiden.
Setelah itu saya adaptasi, saya terus.
Berlanjut memanah, itu pun saya sakit giginya, prosesnya.
Terus juga saya juga sampai berdarah-berdarah.
Terus saya jalani terus, terus latihan terus.
Sampai alhamdulillah membuahkan hasil sampai sekarang.
Cita-cita saya itu.
Ini ada informasi tadi yang disebutkan oleh Mas Holidin sebelumnya juga sampai nggak bisa makan.
Karena menggunakan gigi untuk menarik tali busur panah itu. Pernah nggak, Mas?
Ada di satu titik.
Di satu titik kayak udah deh aku berhenti aja.
Pernah nggak Mas berpikir itu?
Enggak sih, alhamdulillah.
Jadi ketika saya terjatuh pun saya hanya kembalikan lagi ke Allah.
Jadi bahwasanya kalau memang ini takdir saya untuk meninggal, ya Allah, meninggallah.
Matikanlah saya dalam kondisi husnul khotimah.
Andai kata pun ini bisa Engkau sembuhkan.
Kehidupan saya nanti bisa bermanfaat bagi orang lain.
Pas kejadian itu.
Pas kejadian.
Setelah itu alhamdulillah.
Alhamdulillah itu proses ketika divonis sama dokter amputasi.
Nah, di situ saya berpikir, sempat berpikir aja.
Nanti saya manahnya seperti apa dan usaha jualan buburnya seperti apa.
Cuman saya serahkan kepada Allah.
Karena memang Mas Holidin ini juga.
Berbisnis bubur ayam ya, Mas, di Jakarta ya?
Jadi saya aktivitas setiap harinya.
Pagi jualan, siang istirahat, makan siang, terus latihan.
Jadi setiap hari latihan setiap sore ya, Mas Holidin ya?
Setiap jam 1 atau jam 2 nanti ada dua atau satu hari saya ngajar.
Karena memang ceritanya Mas Holidin ini viral.
Di media sosial karena banyak yang bilang bahwa kami pernah ketemu nih.
Pernah beli buburnya Mas Holidin di Jakarta?
Alhamdulillah di situ banyak teman-teman langganan juga yang suka bubur saya.
Apalagi teman-teman radio gitu kan.
Karena di Sarinah itu kan ada tempatnya radio.
Jadi alhamdulillah pada makan di situ pada suka, alhamdulillah.
Mas Holidin itu menceritakan hal-hal yang benar-benar dari dalam diri sendiri.
Mas Holidin berusaha kuat untuk bisa tetap berprestasi, bisa berbisnis juga.
Tapi kalau dari kalangan luar, bukan dari diri sendiri.
Siapa orang yang berjasa, paling berjasa bagi karir Mas Holidin hingga berada di titik ini?
Terutama si istri ya.
Support, terus juga para pelatih-pelatih, teman-teman saya semuanya.
Masya Allah, itu sangat membantu saya.
Karena memang waktu itu saya sampai mau memanah itu yang sebelumnya kan sudah memanah di 2000.
Satu tahun terus accident.
Terus di titik itu pas setelah recovery 3 minggu, saya berusaha untuk duduk pun nggak bisa.
Saya berusaha duduk.
Saya punya program besok jalan, besok berdiri, besoknya jalan, terus saya hadapi itu semua.
Karena saya ingin membuktikan ke teman-teman semua apa yang Allah kasih itu bukan suatu musibah.
Tapi ini memang yang terbaik untuk kita.
Untuk kita lakukan. Pasti Allah ada rahasia di balik ini semua.
Makanya saya berusaha untuk lebih baik lagi dan bisa untuk berprestasi lagi.
Berarti benar-benar ya, mengumpulkan niat untuk bisa percaya.
Diri lagi ya, Mas Holidin ya.
Mas Holidin, ini kan kemarin kalau kita lihat ini ada sebuah sejarah bahwa kalau menjadi tuan rumah di ASEAN Para Games ini akan sulit menjadi juara umum.
Tapi ternyata Indonesia menjadi juara umum ketika menjadi tuan rumah.
Menyangka nggak, Mas, ketika Anda juga turut serta ini ada lebih dari 400 medali dan.
Mas Holidin ini tiga di antaranya.
Alhamdulillah, sebenarnya sih memang ditargetkan di panahan itu dua emas, dua perak memang targetnya.
Tapi Masya Allah, Allah kasih kemudahan, malah di emas di archery ini, di panahan ini malah mendapatkan 3 emas, 3 perak, 4 perunggu totalnya, Masya Allah.
Wow, banyak sekali ya.
Ini tentunya banyak usaha dari dalam diri, terus kemudian juga orang-orang di sekelilingnya Mas Holidin.
yang selalu memberikan kekuatan
Memberikan dukungan, mengembalikan rasa percaya diri, akhirnya Mas Holidin bisa meraih 3 medali dan warnanya itu beda-beda.
Mas, tapi saya mau nanya, ini catatannya Mas Holidin terhadap bagaimana negara mengurus para atlet ini.
Atlet para panahan ini seperti apa kalau Mas Holidin boleh jelaskan kepada kami?
Apa yang perlu menjadi perhatian dari pemerintah?
Selama ini support bagus, baik.
Cuman dalam segi alat kadang-kadang memang kita butuh ini ya untuk lebih awal. Kadang-kadang terlalu mendadak dan agak sulit kita adaptasi kalau untuk panahan itu.
Kalau dikasihnya terlalu mendadak.
Alhamdulillah sudah support, alhamdulillah.
Alhamdulillah sudah support, kecuali tadi mungkin harus agak cepat sedikit ya Mas dalam memberikan peralatan supaya lebih oke.
Mas, terakhir Mas, target setelah ASEAN Para Games ini apa?
Apakah di para olimpiade ini punya target target tertentu atau mungkin di kompetisi lain?
Baik, memang di panahan ini ada 12 atlet yang mana 4 atlet itu ditargetkan untuk ASEAN Para Games yang di Hangzhou Cina itu, termasuk saya, terus.
Ali sama Ken dan Mazda.

Alhamdulillah. Makanya nanti setelah ini saya tetap TC lagi di sana untuk program itu. Walaupun ada dengar-dengar katanya ditunda ya, tapi program itu tetap harus berjalan.
Program harus tetap berjalan dan semoga prestasi panahan ini oke ya, Mas, ya. Ya.
Dan saya harapannya sih memang masuk ke Paralimpik ya. Semua itu harapan, apa namanya, cita-cita semua orang olahraga lah.
Itu sudah tingkat dunia.
Iya, itu adalah salah satu tujuan dari kerja keras para atlet ini untuk bisa di level tertinggi.
Terima kasih Mas Holidin sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Sehat selalu, Mas.
Sama-sama, terima kasih.